Dan selanjutnya ada beberapa kata kunci yang berkaitan dengan rencana masuknya Ahok di dalam BUMN.
Di lini masa ada yang mendukung, tapi kita tahu nggak sedikit juga yang memiliki sentimen negatif terhadap narasi ini.
Bergabung bersama kami Ismail Fahmi, analis Drone Emprit dan Kernels Indonesia.
Mas Fahmi, selamat malam.
Selamat malam, Mbak Puspa.
Mas Fahmi, perdebatan semacam apa sih yang Anda lihat di lini masa dari wacana Ahok akan masuk jajaran BUMN?
Jadi kalau saya lihat itu ada dua kelompok besar yang bercakap tentang Ahok ya hari ini.
Yaitu yang pro dan yang kontra.
Tapi paling besar adalah mereka yang kontra.
Kalau dilihat dari klasternya.
Oke, apa narasi kontra ini?
Narasi yang mereka angkat itu sebetulnya mengulang-ulang dari yang sebelumnya, yang dulu.
Yaitu soal off budgeting, soal sumber waras, soal beli lahan milik sendiri.
Belum lagi ditambah dengan mantan napi dan seterusnya.
Nah, ini yang kemudian mereka ulang-ulang terus.
Digunakan untuk menjatuhkan Ahok.
Itu mempengaruhi opini supaya publik beropini negatif terhadap Ahok ini.
Kalau ada perdebatan seperti itu, sentimennya mungkin mengarah ke negatif.
Kita tahu juga Ahok dulu sempat jadi prominent atau jadi sorotan begitu.
Ketika kasusnya yang bersinggungan dengan sejumlah kelompok muslim mencuat.
Sempat mati suri, Mas Fahmi juga melihat begitu.
Sampai saat ini orang orang yang memberikan sentimen negatif dan juga jaringan jaringan buzzer yang dulu menyerang Ahok ini.
Hidup lagi atau seperti apa, Mas Fahmi?
Sebetulnya ini kan dari jaringan yang dulu masih tetap ada.
Ya, dari zaman dulu, kemudian selama pilpres, selesai pilpres.
Orang-orangnya juga sama sih.
Klaster kelompoknya selalu sama seperti itu.
Ada mereka yang mengangkat lagi sentimen yang lama dan saya kira kok tidak banyak perubahan.
Dan ini memang menjadi tantangan nanti saya kira ke depan.
Kalau misalnya Ahok terpilih pun menjadi.
Salah satu petinggi BUMN, isu ini akan bisa digoreng terus ke depan. Ya.
Ini menjadi sesuatu tantangan lah.
Tapi saya kira juga ini akan bisa terjawab kalau seandainya Ahok membuat prestasi yang sangat bagus, yang menguntungkan, dan sangat-sangat pro rakyat misalnya.
Ini akan bisa membalik citra itu.
Kalau secara angka, Mas Fahmi, dari sentimen positif dan juga sentimen negatif sampai dengan hari ini mengenai Ahok masuk BUMN begitu.
Seberapa besar sih, Mas?
Sebentar nih saya lihat.
Ini dari hitungan mesin ya, belum dikoreksi.
Jadi memang sentimennya masih sangat tinggi karena.
Karena mereka jumlah publik yang ikut bercakap, itu ada dua kelompok ya, mereka yang pro dan kontra.
Memang jauh lebih besar di antara mereka yang kontra.
Yang kontra terhadap Ahok.
Makanya otomatis akan negatif lebih besar.
Oke, kalau kita ngomongin soal public figure atau prominent.
Ada nggak sih Mas beberapa sosok yang mungkin begitu mudah untuk menarik perhatian publik yang memang mengeluarkan isu atau sentimen negatif terhadap Ahok?
Ya, ini ada kalau tokoh itu Said Didu.
Said Didu itu memberikan pernyataan dan pernyataannya itu mendapatkan sentimen, mendapatkan dukungan ya yang sangat besar.
Ada juga misalnya akun anonim seperti Kafir Radikal. Ada.
Kemudian tokoh seperti Helmi Felis.
Kemudian juga ada buzzer itu influencer seperti Tan Yoana kayak gitu.
Atau media ya, media RM online misalnya.
Jadi kalau kita lihat dari tokoh top influencer yang terkenal itu Said Didu memberikan pernyataan tentang Ahok.
Itu yang kemudian menjadi pernyataan yang banyak di retweet itu.
Kalau dari positifnya, sentimen positif yang mungkin tadi.
Ini banyak warganet yang menyebutkan gembira dengan wacana Ahok akan jadi bos BUMN.
Maunya mereka di sektor mana sih, Mas? Ada pilihan nggak sih yang mereka sebutkan?
Saya belum melihat sampai detail ya, karena itu ada yang bilang di sini BPJS misalnya.
Malah mereka bilang BPJS.
Nah, itu cukup banyak.
Misalnya ini menarik.
Pendapat dari Partai Sokmed misalnya.
Menurut dia bukan di BUMN yang disebut tadi.
BPJS malah lebih kuat.
Kenapa? Ini urusannya langsung dengan rakyat begitu banyak kan.
Masalahnya sudah sangat jelas juga itu.
Begitu banyak masalah, dokter kena, rumah sakit kena, rakyat kena.
Kalau seandainya Ahok bisa memecahkan masalah ini, itu menjadi sesuatu yang prestasi yang luar biasa. Gitu.
Dan ini kan butuh ketegasan. Lagi berdarah banget gitu ya BPJS.
Jadi hangat dicuitkan oleh warganet.
Betul, dan harapan itu sangat besar.
Karena ini bisa jadi ada dua pisau kan.
Apakah Ahok akan berhadapan dengan rumah sakit dan dokter?
Atau Ahok berhadapan dengan pemerintah kan.
Nanti harus memberikan dana talangan tambahan misalnya gitu.
Sehingga masalah ini bisa terpecahkan.
Karena emang sangat pelik.
Walaupun sebenarnya yang ditunjuk atau yang di-mention oleh Menteri Erick.
Juga energi begitu.
Sektor energi yang mungkin nantinya akan diduduki oleh Ahok ini.
Oke, baik, terima kasih Mas Ismail Fahmi, analis Drone Emprit.
Sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia.
Connected, terima kasih atas analisanya.